Teman kamu yang satu lagi mana?
Dia takut, Om.
Katanya sih om itu sadis.
Kamu takut juga ya?
Kamu itu tidak usah takut.
Nanti akan Om kasih uang yang banyak.
Kamu benar-benar anak pinter.
Kalian mau dapat uang tanpa harus kerja keras?
Asal kalian kompak dalam permainan kartu.
Itu bisa terjadi.
Apa Anis nggak bakalan tahu, Mam?
Dijamin dia tidak akan tahu.
Kalau di antara kalian nggak ada yang bocorin.
Tapi caranya gimana, Mam?
Ajak dia terus main kartu.
Sampai dia kalah sedemikian rupa.
Dia akan penasaran.
Dan dia akan terus-terus main.
Sampai akhirnya uangnya habis.
Dia pasti akan pinjam uang sama saya.
Dengan barter anak tirinya.
Kayaknya masih kelas 2 SMA deh, Mam.
Itu justru yang saya mau.
Karena ada yang pesan sama saya.
Dan berani bayar 3 kali lipat.
Apa Mami ikutan main juga?
Ya enggak lah.
Biar kelihatannya permainan ini bersih.
Dia udah jawab.
Tunggu ya, tambah setengah. Oh.
Mas Boyke lama sekali datangnya.
Saya kasihkan mereka ke orang lain.
Saya masih di Singapura.
Karena ini barangnya sangat spesial.
Nyesel loh kalau nggak diambil.
Coba kamu bawa Nuke dengan Dian ke sini.
Om Boyke mau lihat.
Gak usah deh, Sus.
Saya percaya kok sama Susonia.
Saya tidak mau kalau semua pelanggan saya.
Seperti beli kucing dalam karung.
Kamu masuk dulu ke kamar.
saya mau menghabiskan komentar
Dulu ya.
Kamu kenapa sih?
Kok masih tetap duduk?
Gak tahu nih.
Kepikiran Om Boyke yang tadi.
Kayaknya orangnya sadis deh.
Jangan-jangan dia menyiksa kita lagi.
Kayaknya aku harus pergi.
Ini, Mam.
Coba kabur.
apa ada ada brooklyn ini
Keluar.
Punya 25 juta.
Sesuka kamu. Iya, Mam.
Teman kamu yang satu lagi mana?
Dia takut, Om.
Katanya sih om itu sadis.
Kamu takut juga ya?
Kamu itu tidak usah takut.
Nanti akan Om kasih uang yang banyak.
Kamu benar-benar anak pinter.
Sini gue yang ngocok, dari tadi gue kalah terus.
Serah deh, yang penting gue menang.
Kok stop mainnya?
Modal dia habis tuh, Mam.
Maunya sih lanjut, Mi.
Kamu mau berapa?
Boleh deh, Mi.
Tapi kita tukeran tempat duduk dong.
Dari tadi gue kalah melulu di sini.
Tempatku aja Sus Anis.
Mumpung lagi menang.
ini cuma buruk ini
padahal dia masih ngambek

Jalan pagi, Kang.
Akang sendiri kok
jangan wordsmark ya
Dia bawa motor sendiri.
Yuk Ina, tolong ya bawa Mita ke Jakarta.
Apa dia sanggup kerja serabutan seperti saya?
Puas loh kalau minta-minta pulang.
Kerjanya siang malam.
Nggak kenal waktu.
Kadang kalau kita udah tidur.
Dibangunkan untuk kerja lagi loh.
Bu, sebaiknya Mita nggak usah ke Jakarta.
Bapak masih sanggup kok kasih makan.
Ah, Bapak, sudahlah.
Pokoknya Mita saya serahkan sama Ina.
Saya yakin Inah pasti akan carikan kerja buat Mita.
Tapi ada baiknya buat pernyataan di atas segel deh.
Bahwa tidak akan menuntut saya.
Atau membuat saya malu.
Kamu jangan bilang ya sama bapak.
Kalau ibu pergi dari tadi malam?
Kalau sampai kamu bilang
Ibu cincang kamu jadi perkedel.
Kami berangkat dulu ya, Bu.
Kamu juga, Sari, jangan bilang.
Aduh, di mana lagi gue nih?
Kang, saya minta uang dong buat beli beras.
Siapa yang lapar? Saya udah kenyang.
Aduh, kenapa gue dikirim ke sini?
Saya tahu.
Tapi uang yang kemarin udah habis, Kang.
dia panggil gua akang
Dia manggil gua Akang. Apa tadi dia bilang?
Bukan abis, Kang.
Tapi Akang jangan tanya lagi ya sama dia.
Dia takut banget dimarahin.
Saya udah tegur dia kok, Kang.
Jangan dimarahin ya, Kang ya.
Nih.
Lagi. Aduh, umurnya berapa lagi sekarang?
Tahun kan, Kang?
Masa umur anak sendiri nggak ingat?
Oh, mentang-mentang saya ini ibu tiri.
Umurnya Rani berapa?
Enggak lagi, Kang. Saya bukan ibu tiri yang begitu.
Kamu gitu aja marah.
Siapa yang marah, Kang?
Dari tadi diajak ngomong gak nyambung terus.
Mendingan Akang istirahat aja dulu.
Kan udah semalaman begadang.
ngapain kok begadang
Kerja yang lain aja.
Gue jadi satpam lagi.